Sementara itu sebelumnya, Presiden Joko Widodo menginstruksikan agar harga komoditas pangan menjelang Ramadan dan Lebaran 2016 diturunkan.
Selain harga gula dan bawang, harga daging sapi juga menjadi perhatian pemerintah.
Menurut Sekretaris Kabinet Pramono Anung, Presiden telah memanggil sejumlah menteri terkait untuk menangani masalah ini.
Kemarin setelah ratas, secara khusus Presiden sudah memanggil Menko Perekonomian, Menteri Perdagangan, Menteri Pertanian, Menteri BUMN.
Dan juga didampingi oleh Wapres.
Intinya adalah Presiden meminta untuk harga-harga komoditas.
Kalau dulu selalu sebelum Lebaran, terutama pada bulan puasa itu mengalami kenaikan.
Maka kali ini pada saat Lebaran, hal yang sudah menjadi kebiasaan itu akan diturunkan.
Harga daging Presiden meminta di bawah 80.000.
Demikian juga dengan harga gula.
Diminta untuk turun dibandingkan dengan harga saat ini.
Termasuk bawang dan sebagainya.